Dan kami kembali mengupdate kondisi terkini terkait erupsi Gunung Merapi.
Imbas erupsi Gunung Merapi pada 11 Maret 2023 masih terjadi sampai hari ini.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah mencatat jumlah wilayah terdampak hujan abu tersebut.
Dan untuk membahasnya lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan Kepala Pelaksana BPBD Jawa Tengah, Bergas Catursasi Penanggungan.
Selamat sore Pak Bergas.
Selamat sore Mbak Rifana. Ya.
Ya, Pak Bergas, dari data BPBD Jawa Tengah ada berapa wilayah Pak yang terdampak hujan abu erupsi Merapi sampai sore ini?
Ya, tadi yang kemarin pernah saya sampaikan.
Jadi ada Kabupaten Magelang itu sendiri, kemudian ada Kota Magelang, kemudian ada Temanggung, kemudian ada Wonosobo.
Sekarang malah sampai dengan Banjarnegara.
Jadi Banjarnegara itu juga ikut terdampak.
Selain itu juga ada Boyolali ya, Boyolali.
Jadi ada sekitar
Atau 7 kabupaten itu terdampak.
Oke, ada 6 atau 7 kabupaten yang terdampak hujan abu vulkanis Merapi.
Daerah mana Pak dari 7 kabupaten itu yang paling parah terdampak hujan abu erupsi Merapi?
Tentunya yang dekat ya di daerah Kabupaten Magelang ya.
Yang awal terjadinya erupsi atau awan panas guguran itu.
Jadi desa yang paling tebal terjadinya debu itu ada di Desa Krinjing, Kecamatan Dukun, Kabupaten Magelang.
Itu melintas kemudian ada di sekitar kota Magelang.
Itu di alun-alun juga cukup tebal.
Maka beberapa teman-teman BPBD dan relawan itu ikut membantu dalam pembagian masker pada saat itu.
Pada saat kejadian.
Apakah sudah ada rekomendasi bagi warga yang lokasinya cukup dekat begitu ya?
Dan terkena dampak parah dari abu vulkanis untuk evakuasi dan mengungsi, Pak?
Oh, sementara karena status Merapi.
Masih tetap, yaitu di level 3 atau level siaga.
Jadi masyarakat belum untuk diarahkan untuk melakukan evakuasi.
Oke, jadi belum diarahkan untuk melakukan evakuasi.
Tetapi tempat tempat wisata tampaknya sudah ditutup semua ya Pak ya?
Ya, karena kan tentunya abu vulkanik ini cukup memberikan dampak ya buat
Buat aktivitas masyarakat.
Dan apabila tidak menggunakan masker sedikit banyak pasti akan mengganggu kesehatan juga.
Maka yang diutamakan.
Pada saat kejadian kebutuhan mendesaknya adalah masker kan begitu.
Selain pembagian masker, Pak,
Sejauh ini apa yang sudah dilakukan BPBD Jawa Tengah untuk mengurangi dampak hujan abu bagi warga?
Ya, tentunya BPBD, BPBD provinsi dan BPBD kabupaten kota.
Menguatkan titik-titik masyarakat, titik-titik wilayah yang masuk dalam KRB Merapi ya.
KRB, kawasan rawan bencana api ya.
Di mana untuk tetap mengingat, untuk mengingat kembali.
Sister Phyllis, Destana yang sudah terbentuk untuk bisa menyiapkan segala sesuatunya.
Pemetaan-pemetaan ulang gitu ya.
Selain mengingatkan kembali dan pemetaan ulang.
Persiapannya apa, Pak?
Jika kondisi erupsi Merapi ini semakin parah.
Karena tadi PVMBG mengatakan meskipun intensitasnya berkurang, tapi ini gunungnya masih aktif, Pak.
Jadi tadi dari BPPTKG menyampaikan.
Tren erupsinya menurun.
Tapi memang hasil seismik itu masih di dalam itu masih ada tren peningkatan.
Nah, himbauan atau rekomendasi dari BPTKG juga.
Salah satunya adalah penguatan kapasitas masyarakat.
Lebih banyak mengingatkan kembali, melakukan pemetaan ulang, melakukan pelatihan.
Itu yang diharapkan daripada sebagai pada untuk kesiapsiagaan masyarakat itu.
Himbauannya apa Pak kepada warga mengingat aktivitasnya ini?
Masih meninggi gitu?
Artinya aktivitas Gunung Merapi tetap ada.
Di sekitaran Merapi.
Itu sudah ada lembaga penanggulangan bencana desa.
Ini untuk dikuatkan kembali.
Destana-destana ini untuk dikuatkan kembali.
Peningkatan kapasitas dilatih kembali.
Tentunya tidak terlepas dari dukungan daerah ya.
Dukungan dari pemerintah daerah.
Dukungan dari pemerintah kabupaten untuk memberikan kesempatan, untuk memberikan waktu.
Bagi warga masyarakat di sekitaran Merapi untuk meningkatkan kapasitasnya.
Untuk sering berlatih.
Sekaligus memetakan ulang pemetaan pemetaan yang sampai saat ini mungkin terjadi ada perubahan.
Atau terjadi ada tanda-tanda yang rusak.
Untuk mengamankan jalur evakuasi.
Ini kan semua perlu kita evaluasi kembali tentunya ke depan.
Apakah kemudian masyarakat yang
Lokasinya cukup dekat ataupun yang paling parah terdampak.
Ini sudah siap begitu Pak kelihatannya?
Ketika nanti misalnya erupsi semakin parah.
Terus mereka harus melakukan evakuasi begitu?
Ya, tentunya ini kan ke depan ada evaluasi-evaluasi berkaitan dengan jalur evakuasi ya.
Di mana ada yang masih bertahan, ada yang masih baik, dan ada yang juga rusak.
Nah, ini harapannya semua pihak tentunya yang berkepentingan bisa memahami posisi ini.
Bisa memahami situasi ini.
Bahwa penyelamatan manusia, penyelamatan masyarakat menjadi lebih penting.
Untuk persiapan, Pak.
Titik-titik lokasi pengungsian, kemudian tenda-tenda.
Apakah memang sudah dipersiapkan oleh tim dari BPBD Jawa Tengah?
Ya, alhamdulillah untuk khusus daerah 4 kabupaten yang ada di lingkaran Merapi ini.
Mereka sudah punya sistem program yaitu namanya Sister Village.
Jadi warga masyarakat sudah tahu mereka harus menuju ke mana.
Jadi ada desa saudara yang mereka sudah siap untuk menampung.
Dan tentunya Desa Saudara ini sudah dibentuk 10 tahun yang lalu ya.
Jadi program ini sudah mendalam di sekitaran Merapi ini.
Kita berharap kondisinya lebih baik ataupun tidak semakin meningkat aktivitas dari erupsi Merapi ini.
Terima kasih sekali Kepala Pelaksana BPBD Jawa Tengah Bergas Catursasi Penanggungan.
selamat sore pak bergas
Selamat sore, Pak Bergas.
Terima kasih sudah bergabung sore ini.